Harga-harga bahan kebutuhan pokok dalam beberapa waktu ini tidak stabil dan cenderung naik.
Tentu saja hal itu membuat daya beli masyarakat menurun.
Dan berikut ini wawancara Eva Yunisar dengan Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono tentang kondisi tersebut.
Saat ini Susilo Bambang Yudhoyono menjadi advisor bidang internasional di CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Daya beli masyarakat saat ini sedang turun.
Dan ini justru dipersulit dengan kenaikan harga yang tidak terkontrol begitu.
Kebijakan apa sebetulnya yang bisa menyeimbangkan atau mengontrol kenaikan harga pangan yang saat ini banyak dikeluhkan oleh masyarakat? Iya.
Ada beberapa hal yang bisa kita lihat, Mbak Eva ya.
Ketika ekonomi melemah, begitu, sektor real bermasalah.
Akhirnya PHK tidak bisa dielakkan.
Ditambah harga yang sudah mahal tadi, maka daya beli rakyat secara real menurun.
Di seluruh tanah air.
Lihat itu statistik yang dibikin oleh lembaga lembaga internasional.
Nah, sebetulnya menghadapi seperti ini yang paling baik adalah sektor real yang mudah mem-PHK kan orang.
Orang kehilangan pekerjaan.
Tidak punya penghasilan.
Akhirnya nggak bisa hidup.
Jangan sebaliknya diperas pajaknya.
Sehingga dia tidak bisa apa-apa.
Akhirnya ya sudahlah PHK saja.
Justru dalam keadaan ini kebijakan pemerintah memberikan insentif kepada dunia usaha.
Dengan catatan, hei dunia usaha, sudah kami bantu.
Kali ini jangan PHK.
Ayo bareng-bareng dengan pemerintah itu.